Sekjen Partai Demokrat Teuku Riefki Harsya menyatakan partainya merasa dikhianati.
Usai baca pres Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan.
Secara mendadak menyetujui kerjasama politik dengan Partai Nasdem dan juga PKB.
Untuk mengusung pasangan Anies Baswedan bersama Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Rifki mengatakan Demokrat menerima informasi tersebut melalui juru bicara Anies Baswedan pada Rabu kemarin.
Rifki kemudian mengkonfirmasi ke Anies dan mendapatkan konfirmasi bahwa kabar tersebut benar.
Rifki menyebut Demokrat dipaksa menerima keputusan itu.
Rifki mengklaim bahwa Anies sebelumnya memutuskan bahwa Ketua Umum Partai Demokrat.
Sudah dipilih sebagai cawapresnya di Pilpres mendatang.
Keputusan itu juga sudah disampaikan kepada ketiga ketua umum parpol anggota Koalisi Perubahan.
Rifki menyebut Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh pada Selasa.

Menetapkan Caimin sebagai cawapres Anies tanpa sepengetahuan Demokrat dan juga PKS.